Ini buat aku.
Lagi banyak rezeki.
Udah deh, nggak usah ngusut.
Kayak Kejaksaan Agung aja.
Aku punya tiket gratis.
Pak Don ganteng amat hari ini.
Ya, dari kemarin-kemarin juga kan dia ganteng.
Lagi pula dia itu kan dosen favorit di sini. Ya.
Apa dia pernah disakitin cewek?
Dia itu nggak suka sama cewek.
Dia itu sukanya sama.
Ih, nggak mungkin.
Betul kata gue.
Makanya percaya sama gue.
Pengen deh jadi satpam.
Masih banyak cowok yang masih normal.
Mendingan kamu tulis aja di belakang punggung.
Nyerbu deh semuanya.
Kalau Pak Don itu sebenarnya suka sama aku.
Ih, dari mana ceritanya tuh?
Gini, gue punya 25 ribu.
Enggak ah, 25.000.
Gua tambahin 25.000.
Aku minta tolong bener ya.
Aku perlu banget.
Barusan juga Ibu lihat.
Rosa lagi belajar di kamarnya.
Memangnya lagi mid semester ya?
Habis kan dosennya killer.
Kalau nanti kita nggak belajar, ntar nilainya jeblok lagi.
Tapi ibu nggak pernah.
Lihat Lucy belajar tuh.
Baru pulang, Lus. Hmm?
Iya, Bu, lagi ada ujian.
Katanya kok lu nggak pernah kelihatan belajar sih?
Kan saya sekolah desain grafis, Bu.
Cara belajarnya ya dari toko buku ke toko buku lain.
Lihat buku desain.
Lihat buku seni rupa.
Kalau gitu kayak nggak sekolah aja.
Mau ke Bandung, 2 hari lah kurang lebih.
Titip rumah ya.
Iya, Bu, beres.
Jadi gini ceritanya.
Di kampus aku ada dosen cowok yang cakep banget.
Temen-temen ngajak taruhan 50.000.
Kalau aku bisa dapetin dia.
Atau deketin dia.
Jelas saja aku menang.

Ya udah. Ini buat aku. Lagi banyak rezeki. Kamu dapat dari mana?
Gratis. Film ya? Sheila on Seven. Sheila on Seven.
Besok ada ujian.
Jadi sekarang harus belajar.
Kalau ujian kamu nggak lulus kan bisa hair.
Sebentar lagi mereka pasti konser ke luar negeri.
Ke Eropa, dan lain sebagainya.
Ya, Ros, ini kesempatan emas.
Aku sih pengen.
Mana dia tahu soal konser.
Aku tuh pengen ngajak
Bisa, Lus. Lucy.
Aku pengen. Tapi ntar.
Gara-gara kamu ujian aku jadi hair lagi.
Kamu lihat aja lewat teropong.
Di situ kamu bisa ngeliat.
Soal-soal plus jawabannya.
Iya juga ya.
masa yang kayak gitu pake lukis
Magic.
Buat apa sekolah tinggi-tinggi?
Aku tadi nanya ke
Anak-anak mahasiswa di mana rumahmu dan ternyata ya.
Ini aku, Don.
Silakan duduk, Pak.
Kamu ada acara nggak?
Karena aku rencananya mau ngajak kamu nonton keluar.
Konser Sheila on Seven?
Buat siapa, Jang?
Buat Hansip yang lagi ngeronda.
Udah bayar bulanan masih ngasih kopi.
Ada apa sih, Jang?
Sudah siap, Pak.
Mau berangkat sekarang?
Ayo, kita berangkat, ya.
Penyakitku kumat, Lus.
Barusan ada tamu.
Tiba-tiba dia jadi.
Lu ah.
Mana ada sih?
Zaman milenium gini manusia jadi serigala.
Sekarang mana serigalanya?
Kamu lihat manusia serigala nggak?
Saya dari tadi di sini.
Kalau dia lewat sini pasti nabrak saya.
tidak ada yang bisa dikira

Sampai jumpa.